Kita langsung kembali melihat bagaimana upacara penyambutan Liliana dan juga Tontowi yang berhasil membawa pulang satu medali emas bagi Indonesia.
Ini dia para atlet sudah memasuki gedung Kemenpora, tepatnya di lobi gedung Kemenpora Jakarta.
Ini persiapan yang sudah matang dilakukan, sudah matang direncanakan.
Ini seperti melihat, memperlihatkan kepada kita bagaimana seperti peringatan kemerdekaan, peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang berkelanjutan.
Karena memang tadi sudah disampaikan oleh para atlet, salah satunya Sri Wahyuni, bagi siapa medali ini dipersembahkan, tentunya bagi Indonesia.
Di samping dari jajaran Kementerian Pemuda dan Olahraga, ini masyarakat juga diikut libatkan.
Dalam upacara penyambutan ini, ya, ini adalah.
Oke, ini adalah Menpora Imam Nahrawi yang akan memberikan kata sambutan.

Asisten pelatih, semua yang terlibat, official dan semua yang.

Ini kembali disampaikan oleh Menpora Imam Nahrawi dalam kata sambutannya mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya.
Bagi seluruh bangsa rakyat Indonesia yang sudah semaksimal mungkin mendukung semua atlet kita yang berlaga di Olimpiade.
Dan juga kepada seluruh media yang turut serta berpartisipasi dalam ajang Olimpiade.
Rio 2016. Kalau kita lihat memang di ajang olahraga Olimpiade Rio, kita lihat bagaimana Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Bisa dibilang termasuk kementerian yang paling aktif begitu berkomentar atau memberikan informasi terbaru terkait dengan Olimpiade 2016 di media sosial.
Setidaknya ini kita lihat, kita tarik dalam satu bulan belakangan ini.
Komentar-komentar yang tentunya untuk mendukung, memberikan support atau dukungan dari netizen juga begitu banyak kepada para atlet yang berlaga.
Kita lihat ini dia.
Selain Tontowi, Liliana hadir juga Eko dan juga Sri Wahyuni yang juga menyumbang medali bagi
Di ajang Olimpiade.
Pak Polisi mundur.
Indonesia berada di posisi ke-46 dengan peraihan satu medali emas dan juga dua medali perak di ajang Olimpiade Rio tahun ini.
Pada saatnya akan meniru prestasi.
Dan keluar biasaan dari atlet kita. Dari Mas.
Wendy dan semua kita Pramuka.
Selain dari cabang olahraga bulu tangkis yang menyumbangkan satu medali emas.
Sebelumnya perolehan medali juga datang dari cabang olahraga angkat besi.
Di mana atlet lifter Sri Wahyuni juga menjadi catatan, yaitu atlet pertama yang meraih Olimpiade.
Menyumbang medali di angkat besi, kemudian diikuti oleh lifter Eko Yuli Irawan yang kalau kita katakan ini sedikit memperbaiki perolehannya atau raihannya pada Olimpiade sebelumnya, yaitu Olimpiade London 2000.
Ketika 4 tahun lalu di Olimpiade London, Eko hanya dapat meraih medali perunggu.
Namun tahun ini.
Tahun berselang di Olimpiade Rio 2016, Eko kembali membuktikan bahwa bisa meraih medali perak.
Oke, ini dia.
Kita lihat pemotongan tumpeng pertama oleh Liliana dan juga Tontowi.
Yuni dan Eko yang akan memotong tumpeng masing.
Ya, lifter peraih medali perak untuk Indonesia. Mana suaranya, Kemenpora?
Iya, kita akan saksikan bersama dalam hitungan ketiga ya.
Ya, kita akan mulai bersama.
Sudah siap semua?
1. Bismillahirrahmanirrahim.
Tumpeng kemenangan untuk Indonesia.
Dan tumpeng ini nanti diserahkan langsung Kepada. kepada Bapak.
terwakil dari dpr ya
Perwakilan.
Ada juga.
Oke, kita sudah saksikan bersama prosesi pemotongan tumpeng oleh empat atlet kita.
Tontowi Ahmad, Liliana Nasir, kemudian Eko Yuli Irawan dan juga Sri Wahyuni.
Baru saja rampung, baru saja selesai dilakukan.
Tentunya setelah ini juga masih ada beberapa agenda dalam upacara penyambutan keempat peraih medali Olimpiade Rio 2016.
Nanti kita akan lihat, saya ajak Anda untuk masih lihat bagaimana suasana di gedung Kemenpora.
Kita demikian CNN Indonesia Breaking News pada malam hari ini.
Saya Tiffany Raitama, selamat malam dan sampai jumpa.